Masyarakat di Indonesia baru saja menyaksikan gerhana bulan sebagian atau gerhana bulan parsial.
Fenomena gerhana bulan sebagian ini terjadi pada Rabu dini hari tadi.
Gerhana bulan parsial atau gerhana bulan sebagian terjadi pada Rabu mulai pukul 03.01 waktu Indonesia Barat.
Puncaknya terjadi pukul 04.30, kemudian berakhir pada pukul 05.59 waktu Indonesia bagian Barat.
Saat puncak gerhana, sekitar 65% bulan terlihat berwarna kemerahan, sedangkan sisanya terlihat biasa.
Sebenarnya di dunia ini terjadi gerhana bulan total.
Hanya sayangnya tidak dapat diamati dari wilayah Indonesia.
Mengapa? Karena saat terjadi gerhana di Indonesia pada siang hari.
Yang ada di atas matahari.
Bulan yang sedang gerhana ada di bawah.
Jadi yang mengawati adalah bagian lain di belakang kita, seperti Amerika.
Momen langka ini pun diabadikan para pecinta astronomi dan masyarakat di Planetarium Jakarta.
Karena ini setahu saya sih Mas ya, jadi ini tuh adalah gerhana bulan parsial terakhir di tahun 2019 ini.
Jadi kayaknya sayang banget kalau misalkan dilewatin gitu.
Menurut staf ahli Planetarium dan Observatorium Jakarta,
Gerhana bulan parsial ini merupakan yang terakhir terjadi.
Gerhana bulan parsial berikutnya diprediksi baru akan terjadi pada 10 hingga 11 Januari 2022.